Tidak terlihat adanya lonjakan penumpang di Bandara Husein Sastranegara Bandung meski akhir pekan ini merupakan libur panjang Tahun Baru Imlek.
Pihak bandara pun tidak melakukan persiapan khusus untuk mengantisipasi lonjakan penumpang.
Jelang perayaan Imlek, situasi di Bandara Husein Sastranegara Bandung pada Kamis siang masih terlihat normal.
Tidak terlihat adanya peningkatan jumlah penumpang yang signifikan.
Jumlah penumpang rata-rata di bandara ini sekitar 10.500 per hari dengan 90 pergerakan pesawat.
Meski libur Imlek ini jatuh pada Jumat dan menjadi libur panjang akhir pekan, tidak ada penambahan penerbangan dari Bandara Husein Sastranegara.
Untuk perayaan Imlek sendiri sebetulnya terpusat di kota-kota tertentu yang memang dia khusus untuk perayaan Imlek.
Bandung sekali lagi adalah destinasi wisata dan kebetulan traffic ke Pontianak juga kita terbatas satu hari dua kali penerbangan saja.
Ya, sementara belum ada lonjakan penumpang karena ini seperti liburan panjang biasa.
Karena sekali lagi Bandung memang bukan daerah khusus untuk merayakan Imlek demikian.
Kemudian yang kedua kan juga ada proses pilkada ya di Bandung ini.
Sehingga mungkin perayaan Imlek yang kita ketahui bersama memang pusatnya ada di Pontianak dan daerah sebagainya.
Sementara itu, libur panjang kali ini banyak dimanfaatkan warga untuk liburan atau mudik ke kampung halaman.
Mau ke Bali.
Karena kan hari ini hari libur panjang, hari Jumat soalnya libur.
Jadi pilih hari ini.
Saya mau ke Surabaya, mau merayakan Imlek sama keluarga.
Dari NTT ke Bandung, mampir, terus hari ini mau ke Surabaya, mau Imlek.
Saya udah planning sih dari jauh-jauh hari untuk dalam minggu ini saya untuk liburan ke Bandung terus ke Surabaya untuk Imlek sama keluarga.
Untuk menyambut Imlek kali ini, Bandara Husein Sastranegara juga memberikan sesuatu yang berbeda kepada penumpang.
Di antaranya dekorasi bertema Imlek, atraksi barongsai, dan suguhan live music dengan lagu-lagu Imlek.
Rizka Rizlia, Bandung.